Pasca penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih,
Hari ini Gibran Rakabuming Raka membagikan susu di wilayah Muara Karang, Jakarta Utara.
Gibran menyebut hal ini bukan perayaan tapi silaturahmi.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka langsung belusukan.
Usai ditetapkan sebagai pemenang Pilpres 2024 oleh KPU.
Gibran bertemu warga di Rusun Muara Karang, Jakarta Utara.
Sambil membagikan susu ke anak-anak.
Gibran mengingatkan kembali soal programnya bersama Prabowo.
Yakni makan siang dan susu gratis untuk anak-anak.
Guru bersilaturahmi dengan para warga, terutama di daerah-daerah yang padat penduduk.
Karena sekali lagi ini kan banyak ibu-ibu ya.
Sudah sering dipaparkan oleh Pak Prabowo.
Kita nanti ada program pengentasan stunting.
Saat bagi-bagi susu, ada seorang warga yang menarik Gibran cukup keras.
Pria yang berusaha memeluk Gibran kemudian ditarik mundur oleh petugas yang menjaga Gibran.